Kadiv Humas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo menjelaskan,
Sidang kode etik bagi 20 anggota polisi yang melakukan pelanggaran akan segera dituntaskan.
Hal itu karena Polri masih memiliki tiga agenda prioritas hingga akhir tahun ini.
Irjen Dedi Prasetyo menyatakan pada Jumat sore.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo telah berkoordinasi dengan Kapolda Jawa Timur.
Bali, dan Nusa Tenggara Barat, serta pihak-pihak lain yang terlibat pengamanan G20.
Mulai Oktober mendatang, Polri juga akan fokus untuk pengamanan tahapan pemilu.
Dengan sandi Operasi Mantap Brata.
Sementara di penghujung tahun, Polri akan melakukan pengamanan perayaan Natal dan Tahun Baru.
Tugas Polri ya fokus pada tiga hal di tahun ini.
Yang pertama adalah dalam rangka pengamanan seluruh rangkaian kegiatan Presiden G20.
Mempersiapkan operasi Mantap Brata karena tahapan pemilu juga sudah mulai.
Oktober, November, Desember itu sudah mulai masuk kepada beberapa tahapan pemilu.
Tentunya nanti di akhir tahun fokus Polri adalah pengamanan Nataru, Natal dan Tahun Baru.